Motif pelaku pembunuhan terhadap Suroyo, 51 tahun,
Warga Kabupaten Temanggung yang ditemukan di area perkebunan PTPN 9.
Bringin, Kabupaten Semarang pada 1 Mei lalu akhirnya terungkap.
Pelakunya adalah DS, 21 tahun.
Dalam gelar perkara Selasa kemarin, polisi menyebut.
Tersangka saat itu sedang butuh uang.
Dan ditawari bergabung dengan korban melakukan gadai motor.
Namun pelaku sakit hati karena jasa gadai sepeda motor sebesar Rp500.000.
Yang dijanjikan tidak diberikan korban.
Lalu pada malam harinya korban diajak putar balik ke arah perkebunan karet Beringin.
Dan pelaku menghabisi nyawa korban. Berapa kali, Mas, nusuk korban biasanya?
Pelaku mengambil uang dan ponsel korban lalu meninggalkan korban.
Dilatar belakangi sebetulnya sakit hati atau kekecewaan dari tersangka kepada korban.
Sebetulnya sudah saling kenal.
Atas perbuatannya, tersangka berikut barang bukti harus mendekam di tahanan Polres Semarang.
Merasa kesal lantaran sering dimarahi, seorang anak tega membacok ayah kandungnya menggunakan parang.
Kejadian bermula pada Senin pagi.
16 Mei di rumah korban yang berada di Kelurahan Air Hitam,
Kecamatan Payung Sekaki, Kota Pekanbaru Riau.
Tersangka kesal lantaran sering dimarahi korban karena tidak bekerja dan hanya mengurung diri dalam kamar.
Pelaku yang tidak terima lalu menganiaya ayahnya dengan sebilah parang.
Akibatnya korban mengalami luka pada bagian kaki dan tangan.
Kita ketahui ada dua luka.
yaitu tangan sebelah kiri dan kaki sebelah kanan

Untuk kondisi orang tuanya sendiri saat ini gimana?
Untuk kondisi jiwa dan kesehatan utamanya, alhamdulillah.
Pada saat ini dalam keadaan sehat.
Cuman terdapat luka di tangan dan kaki orang tuanya.
Hingga Selasa kemarin, korban masih menjalani perawatan di rumah sakit.
Sementara pelaku dijerat dengan pasal 351 tentang penganiayaan dengan ancaman hukuman di atas 5 tahun penjara.
Tim Liputan.
CNN Indonesia.